Hukum Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Bagaimana sih sebenarnya cerita di balik kejadian walkout kemarin?
Dan langkah Demokrat ke depan menyikapi hal ini.
Kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Bang Ferdinand Hutahaean.
Selamat malam, Bang Ferdinand.
Ya, selamat malam Mas Budi, selamat malam CNN.
Abang, jadi boleh diceritakan sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa Pak SBY walk out gitu? Apa yang menjadi pemicunya sebenarnya?
Jadi begini ya, peristiwa tersebut terjadi pada saat.
Rombongan karnaval ya yang difasilitasi oleh KPU.
Di mana Pak SBY dan ketua umum partai yang lain itu.
Memang mendapatkan fasilitas Bukikar ya.
Mobil golf begitu yang disediakan.
Nah, di kendaraan itu ada Mas AHY di depan.
Menyetir ke golf tersebut.
Di sampingnya ada Pak Edi Soekarno.
Kemudian di kursi barisan tengah itu ada Pak SBY.
Berdampingan dengan Pak Zulkifli.
Nah, di deretan kursi belakang ada saya dan Mas Ibas.
Nah, awalnya karnaval ini berjalan baik.
Pak SBY juga dengan Pak Zulkifli.
Menerima interaksi masyarakat langsung ya.
Karena banyak masyarakat di tempat tersebut.
Yang ingin berfoto, berselfie, segala macam.
Dilayani dengan baik. Nah, masalah timbul ketika mobil kendaraan yang kami tumpangi itu.
Melintas di depan posko yang menggunakan atribut-atribut Projo.
Kami pun kaget kenapa bisa ada.
Karena acara ini kan adalah acara yang difasilitasi KPU.
Bersama dengan capres dan partai-partai peserta pemilu.
Bang, ditahan dulu, Bang. Relawan di sana.
Oke Bang, jadi yang kemudian walkout ini dipicu dengan.
Oleh aksi relawan Projo yang memiliki booth gitu.
Atau ada ruangan di itu space di sana gitu.
Jadi ya ada posko di sana.
Nah, di situ ada banyak pendukung Pak Jokowi yang menggunakan.
Nah, pada saat kami melintas di depan mereka,
Memang karnaval agak macet ya dan terhenti persis di depan itu.
Kemudian gerombolan ini meneriaki rombongan kami.
Berteriak-teriak dan mendekat ke mobil yang kami tumpangi.
Sambil berteriak-teriak menyampaikan dukungannya terhadap Pak Jokowi.
Jadi ini membuat Pak SBY tidak nyaman karena Pak SBY ini kan seperti.
Kita ketahui semua bersama Partai Demokrat.
Berkoalisi dengan Pak Prabowo.
Jadi apa yang dilakukan oleh kelompok pendukung Pak Jokowi?
Yang tergabung dalam projo tersebut kami anggap sebagai
Provokasi yang tidak sepatutnya terjadi.
Apalagi di sana banyak sekali atribut-atribut ya.
Sementara edaran KPU yang kami terima malam hari itu sebelum acara karnaval.
Melarang relawan ikut.
Peserta maksimum 100 orang.
Dan tidak boleh membawa atribut alat peraga kampanye. Bang Ferdinand.
Bang, boleh dijelaskan lebih detail lagi provokasinya seperti apa, Bang?
Yang diteriakan oleh relawan Projo seperti yang Anda katakan tadi?
Ya, mereka mendekat ya.
Banyak orang ini kemudian mendekat ke bugikar yang kami tumpangi.
Sambil berteriak-teriak dukung Jokowi, SBY, Jokowi gitu kan.
Ya, provokasi kami anggap karena mereka tidak boleh meneriakkan.
Teriakan seperti itu karena Pak SB dan Demokrat berkoalisi dengan Pak Prabowo.
Coba bayangkan kalau kami yang pendukungnya Pak Prabowo.
Melakukan hal yang sama kepada Jokowi.
Yang mau saya tanya, Bang Ferdinand, apakah relawan Projo hanya meneriakan
Yel yel itu, provokasi itu kepada Pak SBY dan Pak Zulkifli Hasan di Bugikar itu.
Atau kepada semua kontestan apa namanya kampanye?
Maksud saya kampanye damai yang lewat di depan posko mereka gitu, Bang.
Saya tidak begitu melihat yang rombongan di depan ya.
Tetapi karena kami persis berhenti di depan itu.
Dan waktu kami keluar dari areal Monas di pagar itu,
Rombongan apa kelompok ini sebelumnya diam.
Tidak ada bersuara, tidak bernyanyi, tidak teriak-teriak.
Tetapi ketika mobil yang kami kendaraan yang kami tumpangi berhenti di depan posko mereka.
Nah, mulailah mereka berteriak-teriak ya, karena ada yang memulai.
Karena saya persis ada di lokasi itu di sebelah, di belakang Pak SBY.
Jadi saya tahu persis ada yang memulai berteriak kemudian rame, rame, dan rame.
Dan Pak SBY merasa tidak nyaman ya diperlakukan seperti itu.
Sengaja dilakukan oleh kelompok tersebut untuk memicu situasi yang tidak baik.
Maka SBY memutuskan berbalik arah, tidak lagi mengikuti karnaval.
Dan berbalik arah melawan arus karnaval dan kemudian beliau meninggalkan area.
Bang Ferdinand, kenapa Pak SBY tidak pergi kemudian?
Kan ini seperti Pak Zulkifli Hasan yang ada dalam satu bugikar kepada.
Bersama Pak SBY, Pak Zulhas juga ikut walk out.
Tapi kemudian kembali lagi ke acara untuk menandatangani kampanye damai.
Kenapa hal itu tidak dilakukan juga oleh Pak SBY, Bang?
Kenapa tidak berpindah saja seperti Bang Zul gitu?
Pak SBY ingin memberikan pendidikan politik kepada seluruh masyarakat.
Dan terutama kepada KPU yang menyelenggarakan acara tersebut.
Pak SBY memberikan protes keras dengan meninggalkan acara.
Kemudian protes keras itu tujuannya adalah mengingatkan kita semua bahwa.
Di acara deklarasi kampanye damai saja, pola-pola kecurangan sudah mulai terjadi.
Bagaimana ini ke depan, yang di depan mata saja terbiarkan.
Nah, itu yang pertama. Yang kedua, bagi kami lebih baik tidak menandatangan prasasti.
Tetapi kami berkampanye damai daripada menandatangan prasasti.
Tapi membiarkan pelanggaran yang terjadi di depan mata.
Nah, bagaimana nantinya ini ke depan selama kampanye 6 bulan ke depan?
Apakah KPU juga akan cuci tangan menyatakan itu tidak di areal mereka?
Nah, ini kan menjadi perhatian serius bagi kita.
Maka SBY memberikan pendidikan politik, memberikan teguran keras.
Ini waspada bahwa kecurangan di depan mata terjadi di depan mata KPU.
Pada saat deklarasi kampanye damai justru terjadi.
Jadi Pak SBY memberikan teguran keras itu kepada KPU dan kepada seluruh publik Indonesia.
Supaya kita tahu potensi kecurangan memang sedang akan terjadi.
Baik, terima kasih Bang Ferdinand atas penjelasan dan klarifikasi Anda terkait dengan insiden hari Minggu kemarin di kampanye.
Damai di Monas, Jakarta Pusat.
Terima kasih sekali lagi Ferdinand Hutahian, politikus Partai Demokrat.
Lalu kalau tadi kita sudah mengingatkan bagaimana penjelasan dari Partai Demokrat terkait walkoutnya SBY dalam acara kampanye damai.
Lalu apa reaksi para relawan Jokowi yang dianggap menjadi biang keladi walkoutnya SBY dari arena kampanye damai?
Kami akan tanyakan langsung kepada Ketua Umum Projo usai jeda berikut, tetap di layar pemilu terpercaya.